Setelah Dinas Perhubungan memberikan ultimatum selama 2 hari kepada pemilik kendaraan pada Senin lalu.
Hari ini masih terpantau ada kendaraan yang terparkir di kolong tol Becakayu.
Dinas Perhubungan kembali mentolerir sampai Kamis besok sebelum melakukan penindakan.
Puluhan mobil masih terparkir di kolong tol Becakayu, Cipinang, Jakarta Timur hingga Rabu pagi.
Meski pada Senin lalu Dinas Perhubungan memberikan ultimatum selama 2 hari untuk mensterilkan lahan kosong ini.
Masih saja ada pemilik kendaraan yang belum mengetahui sosialisasi tersebut.
Pepen salah satunya.
Ia mengaku terpaksa memarkir kendaraannya karena tidak memiliki garasi di rumahnya.
Ini saya juga numpang Pak kontraknya, kan kontrak saya di Bekasi, kurang tebih keadaan macet lah.
Nanti perjalanan macet, saya numpang di sini sama teman-teman gitu.
Tak hanya pemilik kendaraan perorangan, kolong tol Becakayu juga dimanfaatkan para pelaku usaha mobil bekas.
Mereka memajang mobil-mobilnya di lahan kosong ini layaknya showroom mobil.
Ya setuju aja, karena memang kita tuh udah siap sebenarnya gitu loh.
Sementara sambil nunggu akses ini rapi, ya udah kita juga akan.
pindah gitu loh.
Dalam artian geser semua tuh nggak bakal di sini lah gitu loh.
Daripada nanti dijadiin lapak-lapak buat orang warung kan malah lebih rawan lagi.
Kalau begini kan nggak ada.
Coba yang di pos hijau kalau siang.
Banyak yang pada main kan.
Dinas Perhubungan menunda penindakan untuk mengutamakan tindakan persuasif di tingkat kepamongan.
Seperti RT, RW, dan kelurahan.
Hingga Kamis besok sebelum dilakukan tindakan.
Sekarang dimaksimalkan dulu.
Dimaksimalkan dulu karena itu ada ratusan kendaraan ya.
Karena dia beranggapan itu tidak mengganggu jalan raya.
Dan merupakan masih tanah.
Mungkin dia nggak punya parkiran di rumah.
Memang sesuai aturan kan punya mobil harus punya garasi.
Tapi yang ada kenyataannya memang rata-rata belum punya garasi.
Para parkir tanah-tanah yang kosong begitu.
Jadi ke depan kita akan tertibkan untuk menghindari parkir liar dan kerawanan-kerawanan ketertiban lain.
Deadline-nya sampai Kamis besok pagi.
Deadline Kamis, nanti setelah Kamis? Kita akan tertibkan, kita akan turun, kita eksekusi.
Setelah sterilisasi dilakukan, rencananya kolong tol Becakayu akan dijadikan taman untuk interaksi warga.
Reza Ramadan, Ilham Aji, Jakarta.